Pasca kejadian kecelakaan mobil Kapolres Tulungagung di Jalan Tol Surabaya Mojokerto
Kilometer 716-800, Polres Mojokerto Kota melakukan olah TKP di lokasi.
Dari hasil olah TKP diperkirakan mobil yang ditumpangi Kapolres Tulungagung.
Melaju dengan kecepatan tinggi di atas 100 km per jam.
Di lokasi kecelakaan masih terlihat tumpahan solar dan bekas pecahan mobil Land Cruiser.
Yang ditumpangi Kapolres Tulungagung AKBP Taufik Sukendar.
Beserta istri, sopir, dan ajudannya.
Kasat Lantas Polres Mojokerto Kota, Ajun Komisaris Polisi Edwin Nathanael menyatakan,
Sopir mobil Bribda Tommy mengaku dalam keadaan mengantuk.
Dan mobil mengalami oleng setelah mendahului truk box.
Mobil yang ditumpangi Kapolres Tulungagung beserta istri, sopir, dan seorang ajudan.
Mengalami kecelakaan pada Jumat dini hari.
Dalam kecelakaan tersebut, istri Kapolres Tulungagung dan seorang ajudan meninggal di lokasi.
Laka tadi malam, Polres Mojokerto Kota meminta bantuan dari Ditlantas Polda Jatim.
Yaitu tim Traffic Accident Analysis untuk melakukan olah TKP.
Jadi hal yang dilakukan oleh tim EA mulai dari melihat secara keseluruhan.
Di situ terlihat ada.
Kemudian ada bekas tumpahan.
Dan posisi terakhir mobil.
Sementara ini yang jelas yang kami dapat dari driver.
Dan kemudian tidak sadarkan diri.
Sementara itu, jenazah Anggi, istri Kapolres Tulungagung,
Korban kecelakaan maut di Tol Surabaya Mojokerto.
Jumat pagi diterbangkan ke rumah duka di Subang, Jawa Barat.
Sementara jenazah ajudan Kapolres dipulangkan ke rumah duka di Tulungagung untuk dimakamkan.
Sebelum diberangkatkan, kedua jenazah terlebih dahulu disolatkan di Masjid Arif Nurul Huda, Polda Jatim.
Sejumlah polisi dan rekan korban juga diizinkan untuk memberi doa dan penghormatan terakhir kepada kedua jenazah.
Polda Jatim akan menjamin seluruh biaya pengobatan para korban dan proses pemakaman.
Sementara itu, penyebab kecelakaan masih diselidiki.
Dugaan kuat kecelakaan ini akibat kelalaian sopir yang mengantuk saat mengemudi.
Polda Jawa Timur, Kepolisian Negara Republik Indonesia berduka sedalam-dalamnya.
Atas berpulangnya istri daripada Kapolres Tulungagung, yaitu Ibu Anggi Taufik.
Karena kecelakaan lalu lintas tadi malam.
Di ruas jalan tol Surabaya Mojokerto.
Karena diduga ada kelalaian di sana.